Daerah selatan Blitar yang dikenal sebagai wilayah perbukitan tadah hujan ternyata
Menyimpan potensi untuk menghasilkan cuan dengan menjadi YouTuber. Inilah konten YouTube.
Akun Keluarga Ndeso. Akun ini menampilkan keseharian keluarga sederhana dalam menyajikan
Aneka kuliner desa. Bukan dibuat oleh profesional, video di akun YouTube ini digagas oleh Kensin.
Bocah 12 tahun, warga Panggungrejo, Kabupaten Blitar. Tak disangka, dalam waktu 7 bulan saja,
Akun YouTube-nya berhasil mencuri perhatian warganet dan kini sudah memiliki lebih dari
Subscriber. Ide menjadi YouTuber bermula saat Ken Ken sering ditinggal sendirian di rumah, sementara
Bapak ibunya Winardi dan Aning bekerja serabutan sejak 2014 lalu. Ken sering diajak tetangga membuat.
Konten YouTube hingga Ken berhasil mencuri ilmu dari melihat YouTuber. Ken pun meminta Winandi dan
Aning membelikan HP serta membuat konten keluarga Ndeso. Papa belum punya tripod. Nah, pakai tangan tahan.
Nafas niku satu bulan sakit gigi.
Iya. Nah, terus? Terus kula, "Pak, tumbas tripod," ngono. "Pak, beli tripod." Beli pakai tripod. Terus belajar lagi angle-nya. Lalu buat lagi ini keluarga desa. Nah, niku. Berhasil itu. Nggih.
Winardi sang ayah mengaku awalnya ragu dengan keinginan anak semata wayangnya. Prinsipnya
Sebagai pekerja keras, akhirnya luluh begitu sang anak mulai mengambil gambar aktivitas keseharian.
Di rumah. Winardi pun akhirnya menjadi YouTuber dan belajar mengambil video dari HP kreditan dan.
Tripod murahan. Banyak yang mencibir katakanlah niat bikin YouTube tapi dengan alat yang kurang mumpuni.
Juga memang kami akui, kami memang nggak ada untuk modal untuk membeli barang-barang bagus memang.
Adanya ini ya saya pakai ini gitu aja. Proses tak pernah mengkhianati hasil. Kerja keras membuat
Konten YouTube setiap bulannya kini mampu melunasi.
Seluruh hutang akibat terpuruknya usaha besi tua Winardi. Yosibio Novianto, Blitar, Jawa Timur.